Kok kamu diem sih?
Sorry banget ya, kayaknya gue pengen fokus buat belajar.
Jadi kayaknya nggak mikirin buat pacaran dulu.
Gak apa-apa ya?
Tuh ya, orang kesusahan bukannya dibantuin malah dikerjain.
Mana sini? Duit apaan? Lu ada duit nggak? Gua nggak ada duit. Nombok dah gue.
Cin, Ger, mending kita cabut.
Bahaya urusan sama Raya. Bisa-bisa kita diajar Bang Kobar.
Yuk. Yaudah ayo, ntar nambah nomor.
Eh, kalian mau ke mana?
Kalian udah ngerjain Dado sama Ian.
Tanggung jawab dong, beresin.
Eh, Agis, lu kan di Warrior dulu tukang mijitin gua, sekarang lu masangin ban gua deh.
resistnya terlalu kenceng sih
Apa kalian latihan?
Enak juga dong ya. Kita punya asisten buat masang ban roda kita tiga sekaligus.
Emang cocok mukanya pada kayak aspal.
Udah, gis, udah gitu.
Apa? Kalian mau ngapain? Pasangin yang benar.
Weh, bau tuh yang kencang.
Seneng lu ya, seneng ya. Seneng kan?
Lama banget lu.
Udah, lu cek sendiri.
Pasang kan lu cek aja.
Sama aja nih kalian ah.
Seru aja, Ray.
Kok mereka bisa takut sama lu sih?
Gue juga gak ngerti kan.
Yaudah kalau gitu gue cabut duluan ya.
Meledak.
Bukan gua.
Mama lagi kesel banget.
Emosi jiwa seadanya.
Eh, Mama kesel kenapa sih, Ma?
Gimana mama gak kesel, gak marah.
Dari tadi tuh yang namanya anak tiri kesayangan kamu Reva itu.
Mama mau tampar dia.
Tangan mama malah ditahan.
Sakit tau gak sih ini pergelangan tangan mama sekarang?
Mama udah tahu kan apa yang aku rasain selama ini, Ma.
Tapi mama harus hati-hati sama dia.
Karena dia jago banget taekwondonya, Ma.
Pantesan tuh megangin tangan mama sampai begini.
Biru kayak ini sekarang.
Emangnya mama diapain sih?
Tangan mama dipegang sampai dipelintir gitu.
Sekarang yang ada nih takutnya patah tulang.
Kalau enggak palingnya kesleo nih kayaknya.
Gak terima mama diginiin.
Mama dipelintir tangannya.
Wah, bener-bener tuh anak ngeselin banget.
Enak aja dipelintirin tangan nyokap gue.
Mama kayaknya harus belajar bela diri deh, Ma.
Yang bener aja, Adriana.
Kok mama malah disuruh belajar bela diri?
Bukannya kamu gitu yang bela diri, belain mama.
Kan sepadan kalau kamu yang lawan dia.
Aduh, udah sering encok.
Suruh bela diri pula ngelawan.
Ada-ada aja nih anak.
Aku yang belajar, aku akan belain mama.
Mama tenang aja.
Aku akan belajar bela diri.
Nanti aku lawan dia, Mas.
Itu nyokap gue tangannya dipelintir sama Reva, ribut sama itu anak tiri gue.
Lo gak tau kan, gue tuh gak bisa apa-apa.
Dia tuh jago banget bela dirinya.
Kayak gue harus belajar bela diri deh.
Gue harus ngelawan tuh Reva.
Sembarangan banget tuh orang.
Lo mau nyari guru siapa?
Boy kan guru bela diri.
Lo emang ada nonton gak? Waktu itu dia tanding sama Remoraga.
Dan katanya dia mewakili Dojo Macan Putih.
Terus gue denger-denger nih ya dari orang.
Katanya dia juga ngajar di situ.
Gimana? Pikiran.
Gue.
Mau jadi wanita tangguh.
Bela diri bisa ngelawan tuh anak natchkal di rumah gue.
Kan gue sambil menjelang minum air.
Minta diajarin sama Boy.
Wah, keren banget kan.
Iya. Yaudah kalau gitu gue mau langsung buru-buru ke sana.
Lu juga mau balik kan?
Ya udah, ntar gue bayarin di depan.
Oke deh, Yuk, gue juga mau balik. Gue duluan ya. Oh yaudah, yuk. Loh, Will, kita ngapain ke sini? Nat, aku lapar banget.
Kamu juga pasti lapar kan? Mendingan kita makan.
Aku suka sama kamu.
Kamu mau gak jadi seseorang yang
Berarti dalam hidup aku. Ya maksud aku, kamu jadi pacar aku.
Coba gue bilangnya?
Kalau gue terus terang, ntar nyakitin.
Nat, kok kamu diem sih?
Sorry banget ya.
Kayaknya gue pengen fokus buat belajar.
Jadi kayaknya nggak mikirin buat pacaran dulu.
Gak apa-apa ya?
Jangan marah ya.
Kita masih bisa temenan kan ya?
Gak apa-apa kok.
Dan lo juga ada benarnya.
Sudah seharusnya kita lebih mementingkan sekolah.
Dan konsentrasi dalam belajar.
Gue udah nuntut lebih sama lo.
Kita bisa jadi temenan.
Udah selesai kan makannya?
Kita langsung cabut aja yuk.
Kenapa ya ketemu sama
Mall teh pengen melepas stres.
Refreshing.
Saya bisa ngelupain teteh. Untung nih teh.
Sudah dapat sedikit pakaian buat si Neng.
Eh, malah ketemu teteh.
Atau makin tidak bisa melupakan ini mah.
Sama, Kang Abah.
Bu, bu, bu, bu, awas, bu, bu.